Seorang warga negara Arab Saudi berinisial AL ditangkap petugas gabungan dari Polres.
Cianjur dan Polres Bandara Soekarno-Hatta setelah tega menyiram air keras kepada istrinya. AL.
Ditangkap polisi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten saat hendak kabur ke Arab.
Saudi pada Sabtu siang. Usai menangkap tersangka, polisi langsung bergerak cepat melakukan olah
Tempat kejadian perkara di rumah korban di Desa Sukamaju, Kecamatan Cianjur. Dari olah TKP.
Diketahui sebelum disiram air keras pada Sabtu dini hari, korban yang baru 1,5 bulan.
Dinikahi tersangka juga mengalami penyiksaan. Akibat luka bakar parah di sekujur tubuhnya.
Korban akhirnya meninggal dunia setelah dirawat intensif di RSUD Cianjur pada Sabtu malam.
Untuk kondisi korban sendiri kemarin pada saat ditemukan dalam kondisi kritis.
Mengalami luka bakar di sekujur tubuh. Kemudian.
Selang beberapa waktu, kurang lebih
Beberapa jam kemudian korban meninggal dunia.
Tersangka saat ini masih menjalani pemeriksaan intensif di Mapolres Cianjur. Polisi masih
Mendalami keterangan tersangka untuk mengungkap apakah tindakan keji tersebut sudah direncanakan.
Sebelumnya, Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.